Biar mama yang kasih tahu ke Om Herman kalau Reva semakin deket sama Boy.
So sweet banget sih kalian.
Sedih tapi banget.
ini itu bukan segede hot news
Ini itu bukan sekedar hot news.
Tapi ini udah mending.
Sampai kepala Tata juga jadi ikutan panas.
Diarenya udah sembuh kan?
Gue juga ke sini udah minum obat.
Bete gue di rumah, pengennya ketemu Boy.
Tadi katanya Olin mau ngomong.
Olin mau ngomong tuh sil tuh.
Kalian kenapa sih?
Buruan kasih tau gue, jangan bikin gue penasaran dong.
Gak apa-apa sih, gue cuma mau nanya, lo udah ngeliat yang lagi happening banget belum di Lambe Bigos?
Belum sih, gue belum buka sosmed.
Lagian apa sih, paling juga berita gak penting kan?
Penting, Sil, penting.
Kali ini penting, lebih penting daripada nilai ujiannya Tata.
Jadi ini alasannya Boy gak jadi nganterin sarapan ke rumah gue gara-gara cewek ini?
Gak bisa dibiarin.
Emang cewek perusak hubungan orang kayak dia tuh harus dikasih pelajaran ya.
Biar gak genit-genit lagi tuh ke cowok orang.
Kalian tahu dia di mana?
Gue nggak tahu. Mendingan kita cari aja yuk.
Yaudah, yuk. Ayo, Kak.
Mbak, udah. Saya aja yang bantuin.
Aduh, lagi rame nih, lumayan lah, repot.
Saya tahu, tuh kelihatan keringetan banget.
Iya nih sampai keringetan gini, Boy.
Udah, saya aja ya. Saya bisa kok. Percaya sama saya.
Yang pesen es jeruk siapa?
Ini es teh manis.
Bang, aku taruh sini ya.
Mas, saya mau pesan makanan dong, Mas.
Bukan saya, saya hanya membantu tadi.
Eh, rame-rame jajan ya.
Boy, mulai sekarang lu gak usah capek-capek.
Lihat Ger, lebay banget.
Cuma ngebantuin sedikit kok capek.
Itu kan tadi pahala.
Eh, lu mestinya tuh bangga.
Gue juga bangga sebagai sahabatnya.
Cuman gue khawatir, gue gak mau sahabat gue ini kecapean.
Dan dia harus siap nanti pas road race.
Ya udah kalau gitu lu aja yang bantuin Manini.
Harus istirahat juga.
Banyakan alesan lo ah.
Eh, Boy, gue mau kasih informasi juga nih sama lo.
Tadi pas kita daftar, ternyata si Mondi sama anak geng serigala ikutan daftar juga, Boy.
Sorry nih, gue gak ada maksud buat kecilin lo nih.
Kalau ini mah.
Kalau lu kalah sama Mondi gimana?
Eh, combro lu nggak usah ngada-ngada deh, ya nggak mungkin lah.
Masa si Boy kalah sama Mondi?
Pasti Boy yang menang.
Lu ngerti arti kalau nggak?
Seandainya maksud gua.
Iya, tapi kalau lu udah berpikiran Boy bakal kalah.
Berarti kan lu kepikiran.
Ya enggak, ini kan kalau dong.
Kita khawatir kalau mereka bakal nyelakain lu, Boy.
Mending lo makan yang banyak, Boy.
Biar kuat ngelawan si Mondi dan geng serigala.
Kalau Boy kebanyakan makan, yang ada ntar jadi kayak lu, Boy.
Bener tuh.
Siapa pun lawannya ya harus siap.
Gue gak mau tuh ada istilah nanti klub warrior nyerang geng serigala.
Atau klub warrior curangin geng serigala.
Ini balapan, tunjukin siapa yang terbaik.
Junjung tinggi sportivitas.
Pak, kalau capek mendingan duduk dulu.
Yaudah deh.
Masih sakit banget ya?
Pelan pelan dong.
Tata nih capek banget ngikutin si Rangga.
Cepet banget kayak kejar hantu.
Kalau mau berhenti kode ke sih.
Lo bisa gak sih sehari aja gak usah gangguin cowok gue?
Ini gue gak salah dengar.
Eh, jelas-jelas cowok lo tuh yang gangguin gue mulu.
Gue tau, lo tuh pasti sengaja bikin sensasi biar lo deket kan sama Boy.
Segala cara yang lo lakuin gak akan mungkin berhasil buat dapetin Boy.
Karena Boy udah dijodohin sama gue.
Kayaknya lo deh yang halunya tingkat dewa.
Kan gue juga udah berkali-kali bilang sama lo, emang lo gak ngerti?
Gue gak ada sedikit pun niat buat ngerebut si es balok dari lo.
Lagian kalau emang lo dijodohin sama dia, ya lo jagain dia dong.
Jangan sampai cowok lo keluyuran terus ketemu sama gue.
Rese banget ya lo tuh jadi cewek.
Pak, Pak, udah, Pak.
Ngeladenin mereka.
Mendingan kita masuk kelas karena matkul kita bentar lagi mulai.
Tapi nih ya, be calm aja. Soalnya lo tuh gak perlu deh buang-buang waktu buat ngurusin itu cewek.
Gak penting, oke?
Gue harus laporin video tadi ke mama. Biar mama yang kasih tahu ke Om Herman.
Kalau Reva semakin deket sama Boy.
So sweet banget sih kalian.
Oh, Taoji.
Sedih tapi banget.
Aku gak mau Reva semakin deket sama Boy.
Aduh, aduh, sakit banget.
Diam, diam.
Perempuan itu bener-bener kecentilan banget ya sama Boy.
Yang ada Boy bisa beneran jatuh cinta lagi sama Reva atau sebaliknya.
Terus mereka bisa pacaran.
Aduh, ayo dong Hilda, kamu mikir, mikir, mikir, mikir harus apa, harus apa.
Jangan-jangan Boy buat ulah lagi nih.
Mas udah lihat belum?
Videonya Boy dan Reva yang lagi viral itu.
Kayaknya mereka ketangkep pacaran ya.
Ih, memalukan banget sih, Mas.
Ya ampun, saya tuh sampai nggak nyangka loh kalau itu bisa terjadi sama Boy.
Yang saya pikirin adalah gimana ya.
Jika melihat video Boy dan Reva yang menyebalkan itu, Mas.
Kamu tenang dulu, Hilda.
Kamu tadi barusan ngomong apa?
Mas udah tahu?
Hilda, saya nggak tahu sama sekali soal video itu.
Yang saya tahu, Boy dan Reva itu udah di taman.
Dan keciduk oleh security.
Saya pikir soal video itu cuma kesalahpahaman.
Ah, salah paham gimana, Mas?
Kalau salah paham itu nggak mungkin banget.
Terus kalau mereka beneran suka sukaan dan mereka pacaran gimana?
Kalau soal itu kamu gak usah khawatir.
Saya pastikan Boy tidak akan pacaran dengan Reva.
Tolong dibantu ya, Mas Herman.
Apakah Boy dan Reva benar-benar punya hubungan?
Lo sabar aja ya.
Ya.
Tahu, orang kayak mereka tuh gak usah diladenin.
Kesenengan malahan.
Cie, Reva udah resmi jadian nih kayaknya.
Itu gak bener.
Gue gak ada hubungan apa apa sama Boy.
Udah gak usah ditutup-tutupin, Boy juga ganteng kok.
Kayak gitu dibilang ganteng.
Semoga jodoh lo itu beneran Boy.
Ya udah deh, lo gak usah mulai deh. Ah.
Kamu diminta untuk ke ruang dekan sekarang ya.
Oh, baik, Pak.
Eh, lo ada masalah apa lagi?
Ini pasti bokapnya Boy datang lagi terus pengen marah marahin gue.
Ini namanya kisah misteri cinta Boy dan Reva.
Gua sih suka ya.
Eh Boy, kayaknya soal ini Sila sama Reva pasti udah tahu deh.
Mereka kan suka mantengin akun gosip tuh.
Terus gimana, Boy?
Bisa ribut lagi mereka.
Kasian juga sih.
Tapi ada baiknya mendingan lu pacarin aja si Reva beneran.
Gue harus selesain masalah ini.
Jangan sampai si knalpot bocor kena sasaran lagi sama.
sampai jumpa lagi
Sampai jumpa lagi.